Ya, kita ke informasi pertama dari atlet yang sudah mengharumkan nama Indonesia di ajang internasional.
Ini juara dunia lari 100 meter U20 lalu Muhammad Zohri akhirnya kembali menginjakan kaki di tanah air.
Jadi lalu Zuara, lalu apa lagi?
Lalu selanjutnya ada hadiah juga.
Lalu selanjutnya ada hadiah.
Nah, Zohri pun mengaku masih tidak percaya dengan sambutan yang diterimanya sekarang ini.
Air mata Lalu Zohri langsung menetes saat ia menerima sambutan meriah dan riuh pengunjung.
Begitu ia tiba di pintu kedatangan Internasional Terminal 3 Soekarno-Hatta Selasa malam.
Diiringi alunan musik khas Lombok, Zohri pun langsung disambut sukacita oleh sanak keluarganya.
Menteri Olahraga Imam Nahrawi, serta pejabat lainnya.
Zohri masih tak percaya dengan sambutan yang diterimanya sekarang.
Ia mengucap syukur atas apresiasi yang ia terima.
Putra asli Lombok ini mengaku sempat tak percaya diri saat tampil di final karena finish di nomor 4 di tahap sebelumnya.
Saya percaya Tuhan bisa membantu saya.
Mungkin Tuhan memberikan yang terbaik, tidak ada yang tidak mungkin kan.
Semenjak saya lihat nama saya yang pertama, makanya saya bersujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala.
Masalah rumah, sebenarnya saya juga masih mengenang sih.
Sifat saya dari dulu.
Masih hidup ibu bapak saya.
Selanjutnya, sprinter asal Nusa Tenggara Barat ini akan kembali ke kampung halamannya.
Kemudian akan kembali berlatih guna menghadapi Asian Games.